Ih.
Tante sama om kamu udah datang belum?
Katanya mau datang jam 10.
Ini udah jam.
Om Bakti harus ke rumah sakit dulu.
Ada pasien dadakan.
Yang harus ditangani.
Kalau si Pur kabur gimana, cuy?
Kagak mungkin, kan ada si Tisna yang lagi jagain.
Eh, Tisna, pelan-pelan apa lu makannya?
Saya mau memarkir dulu.
Nanti pertanyaannya saya lanjut lagi ya.
Selamat datang di parkiran kami.
Apakah bos sedang sakit?
Bos tidak sakit.
Bye.
Buset dah, dari tadi sewa kagak ada yang nongol.
Kalau gitu minum es dawet aku dulu, cuy.
Ya enggak sih, tapi es dawet aku jadi laku.
kalau teman sendiri

Ngapa lu kagak jagain si Pur?

Ya kan gue ngojek dulu.
Ya kan saya juga lapar dulu.
Nah, itu udah kelar gitu.
Jika bos berkenan, saya punya adik perempuan.
Bini lu biarin ke Bogor sendirian.
Dia kagak sendirian, Pok.
Kan ada penumpang lain ya dalam kereta.
Iya juga sih.
Om sama Ato sudah sampai di depan gang ya.
Katanya mau ke sini jam 3.
Ya, alhamdulillah keadaan pasien Om sudah membaik.
Ya udah ya, assalamualaikum.
Masih ingat sama kaminya?
Mau nengokin Ani.
Ya, sekalian mau ketemu sama Surya.
Oh, ada apa ya?
Ya mau ngobrol-ngobrol tentang hubungan mereka nya.